Dalam pengembangan vaksin ini.
Banyak dukungan dari berbagai pihak.
Atau ada kendala, Prof?
Sejauh ini dukungan dari
Ristek dan BRIN.
Dan juga ada beberapa.
Lembaga pemerintah lain.
Yang membantu kami.
Dan memberikan komitmen.
Jadi intinya dari dukungan itu.
Nyaris tidak ada.
Yang menjadikan agak lambat.
Adalah pada era.
Pandemik ini kalau kita membeli.
Alat, membeli reagens.
Itu secara signifikan.
Lebih panjang daripada.
Tanda petik normal ya.
Jadi yang biasanya mungkin dua.
Minggu kita sudah bisa.
Tapi di era pandemi ini.
Bisa sampai 6 sampai 8 minggu.
Dan itu yang secara
Di saat yang bersamaan berbagai negara.
Tengah mengembangkan vaksin masing-masing.
Artinya dukungan seperti apa lagi yang dibutuhkan?
Sehingga kita bisa menggenjot proses.
Pengembangan vaksin lebih maksimal, Prof?
Tetap kami membutuhkan dukungan.
Dan juga nanti pada gilirannya.
Badan POM, yang tadi sudah disampaikan sendiri oleh Ibu Kepala Badan POM.
Bagaimana Badan POM akan melakukan pendampingan dan juga terus mendukung.
Dan satu lagi adalah pendampingan dari.
Jadi untuk memastikan bahwa.
Seluruh proses itu.
Sudah tidak diragukan lagi kehalalannya.
Jadi kami harus memilih.
Baik proses maupun jenis reagensnya.
Yang memang diizinkan untuk dipakai.
Agar produk itu memenuhi persyaratan halal.
Baik, kita terus berkejaran dengan waktu, Prof.
Kasus pertambahan COVID-19 di Indonesia.
Belum juga melambat.
Di sisi lain muncul varian baru.
Bagaimana kemudian vaksin merah putih?
Produksi dalam negeri ini.
Apakah masih cukup efektif, Prof?
Sampai saat ini.
WHO belum memberikan arahan atau.
Panduan agar vaksin-vaksin yang sedang dan sudah dikembangkan.
Walaupun ada pengalaman di beberapa negara terjadi penurunan.
Tetapi penurunan itu.
Itu masih dianggap cukup efektif.
Artinya masih bisa dipergunakan.
Nah, saat ini vaksin-vaksin yang dikembangkan.
Juga masih mengacu ke situ.
Tetapi tentu kami terus mengawasi.
Virus-virus yang bersirkulasi di Indonesia.
Apabila nanti ya ternyata virus itu bermutasi.
Sehingga mengubah struktur antigennya secara drastis.
Mungkin kita harus menyesuaikan.
Tapi saat ini belum.
Saat ini juga di Indonesia.
Jumlah mutan-mutan ataupun varian yang.
Dihebohkan di luar negeri itu.
Jumlahnya masih sangat sedikit.
Jadi dominasi virus yang bersirkulasi di Indonesia itu masih.
Sama seperti virus-virus sebelumnya.
Jadi masih sensitif terhadap vaksin yang diberikan.
Tapi benar bahwa upaya untuk mencapai.
Itu sangat diharapkan.
Jadi kita akan berlomba sebelum virus itu bermutasi.
Kita harus sedapat mungkin sudah menyelesaikan program.
Vaksinasi itu untuk mencapai herd immunity.
Baik, Prof. Amin, kita harapkan target yang sudah direncanakan bisa diraih.
Banyak harapan begitu ya, vaksin produksi dalam negeri ini.
Bisa menjadi andalan sehingga kita tidak harus bergantung terhadap.
Terima kasih sekali lagi Prof. Amin, sehat selalu. Terima kasih. Sama-sama. Selamat malam. Selanjutnya, 4 kapal perintis.